Penampungan benih lobster tersebut terungkap berkat laporan masyarakat.
Yang selanjutnya diselidiki oleh unit Ranmor dan unit Pit. Ya.
Satuan Reskrim Polrestabes Palembang.
Sebelum bayi lobster itu diselundupkan,
Petugas melakukan penggerbekan.
Ekor anakan lobster jenis mutiara dan pasir diamankan petugas.
Selain itu, 30 dus styrofoam besar dan kecil.
Penampungan air, 3 unit tabung oksigen juga disita petugas.
Dua unit kendaraan berikut 26 orang yang berasal dari Jawa Barat dan Palembang.
Juga digelandang ke Polrestabes Palembang.
Menurut Kapolrestabes Palembang,
Anakan lobster tersebut berasal dari Pelabuhan Ratu, Jawa Barat.
Dibawa ke Palembang.
Dan hendak dikirim ke Batam melalui jalur sungai.
Rencananya dari Batam, lobster itu akan diselundupkan ke luar negeri.
Penyelidikan pengungkapan tadi.
Itu berasal dari daerah Jawa Barat.
Jadi dari Pelabuhan Ratu.
Akan diekspor ke mana, Bang? Kirim Batam.
Berarti ada indikasi untuk diekspor ke luar negeri mungkin, Bang, ya? Ya, seperti.
Biasanya seperti ini biasanya diselundupkan ke luar negeri. Luar negeri, Pak. Ya.
Polisi masih mendalami pemeriksaan kepada para pekerja.
Di penampungan baby lobster tersebut.
Menurut pengakuan mereka,
Baru satu kali ini hendak melakukan pengiriman ke Batam.
Gak tahu ini benih lobster.
Udah lama, Pak, ini kegiatan?
Baru aja hari ini. Baru ya.
Barang ini dari mana, Pak? Jabar.
Rencana akan diekspor semua, Pak?
Ada berapa lobster jumlah?
Saat ini para tersangka yang diamankan petugas.
Masih menjalani pemeriksaan intensif oleh penyidik.
Anakan lobster yang diamankan petugas.
Rencananya akan dilepaskan di perairan Provinsi Lampung.
Beno Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.